Bukannya nenek lo meninggal?
Itu semua tuh bohong.
Nenek gue udah meninggal dari kapan tahu.
Jadi Boy cuma ngerjain lo doang tadi?
Oh, jadi cowok super rese, nyebelin dan sok cool itu namanya Boy?
Yoi, dia itu senior kita loh.
Dia maunya kayak gitu.
Semua mahasiswa juga udah tahu.
Sumpah, gue kira dia tuh anak motor.
Sekarang gue akan manfaatin geng serigala.
Karena gue tahu.
Mereka adalah musuh Boy dan geng Warrior.
Jadi lo gak kenal sama dia?
Dan gak ada niat apa-apa sama Boy.
Gue gak kenal Boy.
Dan gue gak ada niat apa-apa sama dia.
Kita habis duel sama mereka.
Tapi tenang aja, Bos.
Barangnya udah kita amanin.
Katanya bos lemah.
Cemen, bisanya merintah anak buahnya doang.
Bosnya ngumpet di belakang.
Yang bikin gua nggak terima, Bos.
Gue gak terima.
Geng Warrior sebut geng Dua Serigala Untung.
Gue yakin ini pasti karena Boy.
Gue harus tangkap Boy sekarang juga.
Mereka bisa gue manfaatin buat ngancurin si Boy. Lagian lo tuh.
Sih? Harusnya tuh lo udah sampai duluan sebelum gue sampai kampus, biar gue nggak sendirian. Sorry, gue tuh lupa banget kalau hari ini masih ada kuliah. Gue tadi malah
Apa pun ya, ceritanya tuh sad banget. OMG Sila, lo sebagai Miss Fashionista di kampus ini.
Kok bisa-bisanya sih pakai rok bolong sobek-sobek kayak gitu?
Gak salah Sil.
Oh iya, gue tahu ini aib banget buat gue.
Udah gue coba benerin, gue tutupin.
Tapi tetep aja gak bisa.
Makanya gue teleponin lo mulu dari tadi.
Tadi pas lu telpon gue tuh udah di ojol.
Kalau gue tahu.
Pasti gue bawain ganti.
Sobeknya di kampus.
Iya, tadi gue ketemu cewek ngeselin.
Gue tabrakan terus akhirnya.
Gantungan kuncinya nyangkut deh.
Udahlah, bahasnya nanti aja.
Soto ayam di kantin tuh enak banget.
Lu pernah nyobain belum sih?
Pernah lah, sering gue makan.
Perasaan kemarin biasa aja.
rasanya tetep soto ayam
Kalau rasa yang pernah ada.
Itu namanya mantan yang ketinggalan di hati lo.
Gue kasih tau.
Kalau mantan putus.
Yang ketinggalan tuh dia, bukan gua.
Jual mahal juga lu.
Kalian berdua tau kan Boy di mana?
Kok yang ditanyain Boy?
Tanyain aja yang ada di depan muka.
Gue juga tahu.
Tadi lu DM gue gara-gara update gue soal Boy kan.
Lain kali jangan begitu.
Kalau mau DM gua.
Ajakin gue makan kek atau nonton.
Emang lo mau, Sil?
Lo tau kan Boy di mana?
Lo tuh ngapain sih masih ngejar-ngejar Boy?
Gak capek apa?
Gak usah sok tau deh lo.
Bukannya sok tau nih.
Gue kasih tahu daripada sia-sia maksud gue.
Jauhin deh tuh si Boy.
Karena kayaknya tuh dia udah gak bisa buka hati buat lu, Sil.
Lu mendingan sama gue aja.
Mumpung gue lagi jomblo.
Gak usah halu deh lo.
Kalian berdua lihat aja ya.
Dia melet mulu kenapa?
Lidahnya kecengklak kali.
Kita samperin Boy di mana?
Kita samperin ke tongkrongannya, boy.
Kok lo balik lagi?
Bukannya nenek lo meninggal?
Itu semua tuh bohong.
Nenek gue udah meninggal dari kapan tahu.
Jadi Boy cuma ngerjain lo doang tadi?
Jadi cowok super rese, nyebelin dan sok cool itu namanya Boy.
Yuk.

Semua mahasiswa juga udah tahu.
Gue kira dia tuh anak motor yang nyasar ke kampus.
Nama geng motornya itu Warrior.
Cewek-cewek di kampus juga banyak yang naksir sama dia.

Hah?

yang suka sama dia bisa sampe bucin banget
Itu unik. Yang benci sama dia bisa benci banget, yang suka sama dia bisa sampai bucin banget.
Udah, saran gue, lo mendingan pisahin Boy sama geng Warrior.
Biar mereka gak ngerjain lo lagi.
Kalau seandainya Boy ngerjain gue lagi, ya gue lawan lah.
Karena gue gak takut, orang gue gak salah apa-apa.
Lucu tuh. Lo tau gak sih? Di kampus ini gak ada yang berani ngadepin Boy.
Karena mereka nggak mau nyari masalah aja.
Cuman gue salut sama lo. Kalau lo sampai berani ngelawan Boy, nggak takut gitu sama Boy. Tapi lo hati-hati.
Jangan sampai lo malah jatuh cinta sama Boy.
Mana mungkin gue jatuh cinta sama cowok super nyebelin kayak dia.
Ingat ya, gak mungkin.
Sekarang lo mau ke mana?
Gue mau masuk ke kelas ngambil tas gue yang ketinggalan.
Gue mau fotokopi di seberang nih, soalnya mesin fotokopi di koperasi rusak.
Ntar gue balik lagi.
Yaudah kalau gitu gue masuk dulu ya.
Preman kurang ajar tuh cowok.
Aduh, aduh. Awas, awas. Maaf.